Pimpinan DPR telah berkoordinasi dengan Menkumham Yasonna Laoly mengingat tinggal satu hari lagi Undang-Undang MD3 otomatis berlaku jika tidak diteken Presiden Jokowi.
Pimpinan DPR memastikan meski Undang-Undang MD3 berlaku tidak akan mengancam kebebasan masyarakat untuk mengkritik DPR.
Parlemen tetap membuka diri atas kritik dan masukan masyarakat sepanjang sesuai aturan.
Selain itu, pimpinan DPR memastikan pasal di Undang-Undang MD3 tidak akan menghambat pemeriksaan kasus hukum terhadap anggota dewan.
Pasalnya selama ini anggota dewan tetap memenuhi panggilan penegak hukum untuk diperiksa sebagai saksi pada sejumlah kasus.
Soal nama Wakil Ketua DPR dari fraksi PDI Perjuangan, pimpinan Dewan mengaku belum menerima informasi siapa kader PDI Perjuangan yang akan ditunjuk.
Pertanyaan saya balik.
Apakah DPR pernah menggunakan pasal-pasal itu? Pasal-pasal itu sudah ada sejak MD3 itu ada.
Panggil paksa sudah ada. Apakah DPR pernah melakukan? Tidak.
Apakah DPR kebal hukum setelah dengan adanya Undang-Undang 3? Tidak juga.
Apakah MD3, eh sorry, MKD pernah melaporkan seseorang atau masyarakat ke penegak hukum?
Bahkan orang per orang, Fadli Zon dan segala macam melaporkan kok tanpa adanya MD3.
Jadi sebetulnya nggak ada yang perlu diributkan.
Kalau ada pasal-pasal yang menjadi kontroversi kan sudah ada ruang untuk mengoreksinya itu di MK, uji materi di MK.
Dan kami DPR sebagai pelayan rakyat pasti akan mengikuti keinginan masyarakat, keinginan rakyat.
Sudah ada Angga Dwi Putra di gedung DPR RI.
Senayan, Jakarta. Angga, bagaimana reaksi anggota Dewan jelang pengesahan Undang-Undang MD3 ini?
Ya, selamat sore Eva. Memang Undang-Undang MD3 yang telah disahkan dalam rapat paripurna pada 12 Februari 2018 lalu.
Hingga saat ini belum ditandatangani oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Namun demikian, hari ini adalah batas terakhir untuk penandatanganan sebelum nanti akhirnya akan.
Sah setelah 30 hari diputuskan atau disahkan dalam rapat paripurna.
Dan memang yang menjadi pembahasan di DPR sendiri memang fokusnya adalah jika telah sah tentu saja ada satu pasal.
Ya, ini tentang penambahan wakil ketua DPR maksud saya yang akan diberikan kepada partai pemenang pemilu.
Yakni Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan nanti memang ya tahap awal untuk DPR sendiri yakni setelah sah.
Mendapatkan nomor dari Kementerian Hukum dan HAM, kemudian pimpinan DPR ini akan mengirimkan surat kepada fraksi PDIP.
Untuk mengirimkan satu nama yang akan dilantik sebagai wakil ketua DPR.
Dan nanti sebelum dilantik dalam rapat paripurna, tentu saja akan dibahas dulu dalam rapat pimpinan dan juga badan musyawarah.
Dan nanti kemungkinan besar baru akan dilantik pada pekan depan, biasanya di hari Selasa, itu paling cepat.
Jadi memang ada proses-proses yang harus dijalani.
Sementara terkait dengan tiga pasal yang juga sebenarnya sudah digugat ke Mahkamah Konstitusi.
Dan keputusan kemarin dari Mahkamah Konstitusi sementara bahwa sebelum mendapatkan nomor.
Diberikan waktu hingga 21 Maret untuk diperbaiki tuntutannya.
Artinya nanti setelah dapat mendapatkan nomor penomoran undang-undang dari Kementerian Hukum dan HAM.
Ini bisa berlanjut kembali pada tanggal 20.
Maret gugatan yang dilakukan oleh ormas-ormas ataupun partai, salah satunya adalah Partai Solidaritas Indonesia.
Jadi ini memang artinya dari DPR sendiri fokusnya mereka adalah menjalankan Undang-Undang MD3.
Khususnya tentang penambahan ketua DPR dan juga wakil ketua DPR maksud saya dan wakil ketua MPR.
Sementara untuk gugatan mereka menghargai apa yang dilakukan oleh masyarakat umum untuk menggugat tiga pasal dalam Undang-Undang MD3.
Namun demikian memang dengan berlakunya.
Undang-Undang MD 3 sejak nanti sudah mendapatkan nomor dari Kementerian Hukum dan HAM.
Ini artinya memang sudah bisa berjalan dan baru bisa diubah setelah ada keputusan MK nantinya.
Apakah nanti membatalkan tiga pasal yang digugat itu atau tetap seperti yang sudah disahkan dalam rapat paripurna 12 Februari lalu.
Ya, Angga, adakah pernyataan mungkin dari pimpinan DPR terkait pasal tiga pasal yang kemudian dikhawatirkan?
Oleh masyarakat ini akan memberikan hak hak yang lebih begitu kepada anggota dewan.
Ya Eva, memang sejak awal disahkan pada 12 Februari lalu, pimpinan DPR dan mayoritas fraksi, ada 8 fraksi.
Yang menyebut bahwa sebenarnya masyarakat tidak perlu khawatir tentang isi dari tiga pasal tersebut.
Misalnya saja soal kasus hukum seperti itu yang.
Di mana disebut dalam pasal 73 bahwa harus mendapatkan izin presiden atas pertimbangan Mahkamah Kehormatan Dewan.
Menurut mayoritas fraksi dan juga pimpinan DPR bahwa dalam pasal tersebut untuk kasus korupsi.
Kemudian kasus narkoba dan kasus-kasus kejahatan berat lainnya itu tetap tidak perlu izin dari presiden.
Dan juga mendapatkan izin juga dari MKD.
Artinya memang ketika tertangkap dalam kasus korupsi, apalagi operasi tangkap tangan.
Itu tidak perlu mendapatkan izin presiden.
Ini hanya pada pelanggaran atau pidana yang berkaitan dengan tugas dari DPR itu sendiri.
Misalnya saja ketika seorang anggota DPR dianggap melakukan penghinaan ketika melakukan rapat dengar pendapat misalnya.
Itu yang dikatakan oleh anggota dewan sebagai harus mendapatkan izin dari presiden dan juga pertimbangan dari MKD.
Kemudian soal lain adalah soal yang merendahkan martabat dari DPR sendiri.
Menurut anggota DPR misalnya salah satunya adalah Fadli Zon yang sebenarnya ini ketentuannya sama saja.
Artinya ketika saat ini Fadli Zon juga melaporkan misalnya beberapa akun media sosial.
Itu juga yang sudah dilakukan atau yang sudah dicantumkan dalam Undang-Undang MD3 yang lalu dan dipertegas lagi dalam Undang-Undang MD3.
Jadi artinya ketika ada satu kasus atau satu ujaran kebencian misalnya yang datang kepada anggota dewan.
Anggota dewan ini bisa melayangkan tuntutan hukuman.
Atau tuntutan hukum dengan perbedaannya di Undang-Undang MD 3 ini adalah dengan dasar atau bantuan dari Mahkamah Kehormatan Dewan.
Namun untuk posisi saat ini adalah memang deliknya adalah delik aduan di mana Fadli Zon misalnya salah satu contohnya ini melaporkan atas nama pribadinya sendiri.
Jadi bukan atas nama Mahkamah Kehormatan Dewan dari DPR RI.
Jadi perbedaannya hanya itu saja, Eva.
Jadi menurut anggota DPR sendiri sebenarnya tidak ada perbedaan.
Namun tentu saja ada dua fraksi.
Yang setuju untuk mengubah tiga pasal tersebut.
Yaitu Partai Nasdem dan juga Partai Persatuan Pembangunan.
Di mana mereka juga mendukung upaya yang dilakukan oleh masyarakat untuk menggugat tiga pasal tersebut di Mahkamah Konstitusi.
Baiklah, Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari gedung DPR RI Senayan, Jakarta.
Ya, menyambung dari laporan Angga Dwi Putra tadi, ada tiga pasal yang kontroversial.
Sejumlah pasal baru ini dalam Undang-Undang MD3 memang dikhawatirkan.
Akan membuat lembaga legislatif disebut anti kritik.
Setiap orang yang dianggap merendahkan kehormatan DPR ini juga berpeluang untuk dilaporkan kepada penegak hukum.
Kami akan hadirkan sejumlah pasal kontroversial dalam Undang-Undang MD3.
Kita akan lihat bersama.
Yang pertama adalah pasal 73 tentang pemanggilan paksa.
Yang pertama, pimpinan DPR mengajukan permintaan tertulis kepada Kapolri.
Kemudian Kapolri memerintahkan kepada kepolisian daerah.
Daerah di tempat domisili badan hukum dan atau masyarakat yang dipanggil paksa untuk dihadirkan memenuhi panggilan DPR.
Dan yang ketiga adalah Kapolri dapat menyandera.
Jadi artinya yang pertama bisa memerintahkan kepada polisi untuk melakukan pemanggilan paksa dalam memenuhi panggilan DPR.
Dan juga masyarakat yang menolak.
Untuk hadir pada saat dipanggil DPR ini bisa disandera atau bisa ditahan paling lama 30 hari.
Ini mungkin terkait dengan beberapa panggilan DPR terhadap sejumlah lembaga.
Mulai dari kementerian, kemudian juga ada lembaga Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang beberapa kali dipanggil oleh anggota dewan namun tidak hadir.
Dan anggota dewan tidak memiliki kekuatan.

Selanjutnya kita akan lihat pasal apa lagi yang kontroversial.
Ini adalah mengenai penguatan Mahkamah Kehormatan Dewan.
Tertera pada pasal 122 yang isinya.
MKD dapat mengambil langkah hukum atau langkah lain kepada siapa pun yang merendahkan kehormatan DPR dan anggota DPR.
Nah, pasal ini kemudian dianggap DPR ini sebagai lembaga yang
Kemudian ini akhirnya sejumlah pendapat kemudian mengomentari pasal 1.
Dan pihak dewan memastikan bahwa pasal ini tidak ada maksud untuk membuat lembaga dewan ini anti kritik.
Dan lebih memberikan wibawa kepada anggota dewan.
Dan untuk masalah merendahkan kehormatan itu juga akan dikaji secara hukum.
Kata-kata atau komentar dari masyarakat ini dianggap merendahkan kehormatan anggota dewan.
Selanjutnya kita akan lihat yang terakhir ini adalah masalah proses hukum anggota DPR.
Ini di pasal 245 ini juga sangat menuai polemik.
Saya bacakan dulu isinya, pemanggilan dan permintaan keterangan untuk penyidikan terhadap anggota DPR.
Yang diduga melakukan tindak pidana harus mendapatkan persetujuan tertulis dari presiden.
Ya. Kemudian setelah mendapat pertimbangan dari MKD.
Sempat ada kekhawatiran, artinya pihak DPR ini akan sangat sulit untuk kemudian dimintai keterangan.
Apalagi apabila diduga melakukan pelanggaran hukum.
Kemudian ada yang meng-counter pendapat tersebut dan mengatakan ini tidak berlaku apabila.
Terjadi.
Operasi tangkap tangan.
Apalagi terkait dengan kasus korupsi dan juga kasus narkoba.
Artinya apabila tindak pidana terkait dengan kejahatan luar biasa.
Maka tidak bisa digunakan pasal 245 ini.
Nah, kita harapkan semoga pengesahan Undang-Undang MD3 ini memang bertujuan untuk menguatkan fungsi dan tugas lembaga dewan.
Namun tentunya bukan untuk digunakan sebaliknya.
apalagi mencari penyelenggaraan
Mencari celah hukum.